Apa yang disampaikan oleh BPS tentunya merupakan gambaran kita ke depan. Ya.
Karena apa yang disampaikan oleh BPS seperti juga disampaikan oleh Pak Kunta tadi.
Menunjukkan bahwasanya kita secara konsisten mengalami perbaikan di dalam ekonomi kita.
Memang masih negatif, ya, tetapi terlihat sekali bagaimana dari waktu ke waktu itu mengalami perbaikan.
Dari minus 5 pada triwulan 2 tahun lalu menjadi minus 3, menjadi minus 2, dan sekarang minus
Tadinya saya perkirakan di kisaran -1 ya, ternyata justru lebih baik ya.
Kisaran minus.
Dan ini kita yakini ya, outlook-nya ke depan akan terus membaik.
Dan ada percepatan bahkan.
Kita perkirakan di triwulan 2 nanti perekonomian kita akan sudah kembali positif dan di kisaran yang cukup tinggi.